Kita awali informasi pertama dari Komisi Pemilihan Umum yang resmi membuka masa pendaftaran bakal calon presiden dan wakil presiden untuk pemilihan presiden 2019.
Masa pendaftaran akan berlangsung dari 4 hingga 10 Agustus 2018.
Namun sejak pagi tadi belum ada bakal pasangan calon presiden dan wakil presiden yang datang ke KPU untuk mendaftar.
Situasi KPU di hari pertama pembukaan pendaftaran bakal calon presiden dan wakil presiden untuk pemilihan presiden 2019 sepi.
Sejumlah persiapan dan pengamanan sudah terlihat, mulai dari para petugas yang merapikan tenda hingga para petugas keamanan gabungan dari Brimob, Sabara, TNI sudah berjaga.
KPU membuka waktu pendaftaran sejak pukul 8 pagi hingga 4 sore.
Namun khusus 10 Agustus atau pada hari terakhir, KPU membuka pendaftaran lebih lama, yaitu dari pukul 8 pagi hingga
12 malam.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Novanaya Antaka di gedung KPU Jakarta.
Selamat siang, Naya.
Naya, hari ini pendaftaran bakal calon capres atau cawapres 2019 resmi dibuka.
Seperti apa mekanisme pendaftarannya?
Ya, selamat siang, Fani.
Hari ini merupakan hari pertama Komisi Pemilihan Umum membuka pendaftaran bagi pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden.
Namun sejak pagi tadi kami pantau belum ada satupun calon presiden maupun calon wakil presiden yang
Datang untuk mendaftar begitu.
Dijadwalkan pendaftaran ini dilakukan mulai tanggal 4 Agustus hingga 10 Agustus 2018.
Yaitu mulai dari pukul 8 hingga 4 sore.
Namun pada hari terakhir memang agak lama begitu dari pukul 8 hingga pukul 12 siang.
Karena memang diprediksi pada hari terakhir akan lebih banyak pasangan calon presiden ataupun calon wakil presiden yang akan datang ke sini begitu.
Lalu seperti apa mekanismenya?
Sebelum saya menjelaskan mekanismenya, memang.
Calon wakil presiden dan calon presiden harus memenuhi persyaratan.
Di antaranya itu ada dua persyaratan.
Yaitu syarat pencalonan dan juga syarat calon.
Syarat pencalonan sendiri di mana partai politik ataupun gabungan atau koalisi harus memenuhi persyaratan.
Dan juga syarat calon sendiri di mana calon presiden dan calon wakil presiden dinyatakan sehat.
Kemudian merupakan warga negara Indonesia dan dinyatakan tidak pelit dalam pengadilan.
Dan tidak sedang dalam.
Penunjukan dalam anggota DPR maupun DPRD begitu.
Lalu seperti apa mekanisme pendaftarannya nanti?
Mekanismenya nanti calon presiden ataupun calon wakil presiden akan datang melalui pintu utama yang jarak.
Pintu pertama yang jaraknya 30 meter dibandingkan pintu biasa.
Kemudian nanti akan ada holding room, di mana holding room ini merupakan tempat transit.
Para pendaftar atau calon wakil presiden dan calon presiden untuk menunggu dan melengkapi berkas-berkas administrasi.
Begitu sambil menunggu panitia penerimaan KPU akan memanggil, kemudian calon tersebut akan naik ke lantai 2.
Di mana lantai 2 di tempat saya melaporkan ini merupakan aula yang akan dilakukan verifikasi kepada para calon peserta calon wakil presiden dan juga calon wakil presiden.
Dan di sini yang menarik, akan ada pembatasan jumlah massa yang mendampingi calon presiden dan calon wakil presiden.
Dalam mengikuti pemilu 2019 mendatang, yaitu sebanyak 170 orang.
Di mana terdiri dari 120 orang akan dijaga atau diperbolehkan hanya menunggu di bawah pelataran KPU saja.
Dan 50 orang yang merupakan pendukung utama akan diperbolehkan untuk mendampingi calon presiden dan calon wakil presiden untuk mendaftar atau melakukan verifikasi hingga ke lantai 2 di tempat saya berdiri ini, di tempat aula KPU begitu.
Dan selanjutnya lalu mereka akan melakukan verifikasi. Setelah itu pada tanggal 5 hingga 13 Agustus akan dilakukan tes pengecekan kesehatan di 4 rumah sakit, yaitu Rumah Sakit Mintohardjo, kemudian RSPAD Gatot Subroto, Rumah Sakit Angkatan Laut, dan juga Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.
Dan memang hingga hari ini belum terlihat sama sekali siapa bakal calon presiden maupun calon wakil presiden yang akan mendaftar.
Jika kita ingat, memang ada dua nama yang digadang-gadang.
Nama presiden yang akan maju dalam Pilpres 2019, yaitu dari Partai PDIP, yaitu yang mengusung tentunya presiden yang akan menjadi calon presiden Joko Widodo, dan juga dari Partai Gerindra sendiri yaitu Prabowo.
Namun hingga saat ini baik dari kubu Jokowi maupun kubu Prabowo belum secara resmi mengumumkan siapa pendampingnya.
Sehingga memang diduga menjadi penyebab mengapa hari ini di pendaftaran pertama belum ada.
Satupun calon yang datang begitu.
Dan juga tadi kami juga sempat menanyakan kepada pihak KPU mengapa pada hari pertama ini atau di awal-awal ini belum banyak yang mendaftar.
Memang dikarenakan dari semua partai belum memiliki koalisi yang solid atau koalisi tetap.
Memang masih banyak lobby-lobby yang dilakukan oleh partai untuk mencari siapakah pendamping yang akan mendampingi mereka untuk maju dalam pemilihan.

Perkembangannya di sini dan pada pendaftaran hari ini akan dibuka dari pukul 8 hingga 4 sore.
Dan kami akan terus pantau dan mengabarkannya untuk Anda. Fani.
Baik, Naya, terkait persyaratan yang tadi sudah Anda sebutkan, apakah nantinya jika ada partai yang tidak memenuhi syarat yang diajukan KPU,
Apakah KPU menyiapkan atau menyediakan sanksi atau mungkin berkasnya akan dikembalikan atau seperti apa, Naya?
Ada tahap verifikasi begitu jika nanti ada beberapa persyaratan yang belum dipenuhi oleh calon wakil presiden maupun calon presiden.
Nanti KPU juga akan memberikan kesempatan untuk mereka memperbaiki atau menyempurnakan berkas-berkas tersebut.
Karena memang akan ada verifikasi atau tahapan selanjutnya, yaitu melengkapi berkas-berkas atau diberikan kesempatan untuk melengkapi berkas-berkas atau memenuhi persyaratan agar dapat masuk atau dapat mengikuti pemilu presiden.
Ini. Memang masih ada tahapan yang akan diberikan kesempatan bagi siapa saja calon wakil presiden maupun calon presiden yang belum memenuhi atau melengkapi berkas-berkas. Fani.
Baik, terima kasih Novanaya Antaka yang melaporkan langsung dari Gedung KPU Jakarta.